Jokowi dalam Rakernas Korpri di Jakarta Utara Selasa pagi. Awalnya, Jokowi mengatakan perlunya pemindahan ibu kota karena kondisi Pulau Jawa yang sudah padat. Kemudian Jokowi mengatakan perlunya ASN untuk pindah ke IKN di mana insentif telah disiapkan.
Ada ini alot pasti. Tapi kalau ada insentif kan beda. Rumah dinas juga ada rumah tapak maupun rumah apartemen. Biaya pindah juga diberikan suami istri plus anak. Ada tunjangan kemahalan dan fasilitas-fasilitas lainnya. Presiden Joko Widodo juga mengatakan
Harus ada tolak ukur yang jelas pada aparatur sipil negara agar tak hanya mengurus surat pertanggungjawaban atau SPJ, tapi juga fokus pada program kerja. Menurut Joko Widodo, penilaian terhadap para ASN seharusnya berlandaskan pada kemampuan meningkatkan pertumbuhan ekonomi, menurunkan inflasi atau menekan kemiskinan. Saya sering sudah menyampaikan ke Pak Menpan RB, harus ada tolok ukur yang jelas.
Harus ada reward yang jelas.
Jadi orientasi jangan sampai kerja sampai tengah malam.
Saya lihat, pernah saya ke daerah, saya lihat ini kok kepala sekolah dan guru ini kerja sampai malam-malam, ini urusan apa?
Bukan urusan menyiapkan, merencanakan kegiatan belajar mengajar.
Tapi urusannya SPJ.
Jokowi meminta Menpan RB Abdullah Azwar Anaf untuk merumuskan ketentuan tersebut setelah revisi Undang-Undang ASN disahkan.
Tika Beremau,
Julian, Jakarta.